Meski Jawa Barat masih menerapkan PSBB,
Nyatanya ribuan warga masih nekat mengantre.
Untuk berburu kebutuhan Lebaran di pusat perbelanjaan.
Bahkan tak sedikit yang datang sejak satu jam sebelum mal dibuka.
Seperti yang terlihat di depan pintu masuk salah satu mal.
Jalan Perintis Kemerdekaan Ciamis, Jawa Barat, Kamis.
Ngantri belanja.
Ayo Bu, buat apa sih belanja Bu?
Saat mengantre pun, tak ada penerapan jarak sosial.
Padahal sejumlah petugas Satpol PP sudah disiagakan.
Meski begitu, pihak pusat perbelanjaan juga memperlakukan protokol kesehatan.
Seperti pemeriksaan suhu tubuh, wajib mencuci tangan.
Dan pembatasan pengunjung dalam toko maksimal 150 orang.
Penanganan penyebaran tidak boleh ada kerumunan. Tapi
Penanggulangan dampaknya usaha, terutama di sektor usaha.
Harus ada kan itu.
Tapi kita atur jaga jaraknya. Ya.
Supaya sama-sama enak lah. Kami menghimbau.
Pemandangan serupa juga terjadi di pasar tradisional di Kota Mataram.
Kondisi pasar membludak.
Warga berburu kebutuhan dengan berdesakan.
Tanpa menerapkan aturan physical distancing.
Serta tidak menggunakan masker.
Petugas gabungan yang sedang melakukan razia.
Dengan tegas mengusir warga yang membandel.
Tidak mengenakan masker.